Sebelum ke Norwegia, yakni pada 23 hingga 25 Januari 2022.
Ahmad Raf'i memberikan pidato kunci pada sebuah konferensi yang berlangsung di Riyadh, Arab Saudi.
Begitu tiba di Norwegia, Raffi bergabung bersama 4 delegasi UII.
Di mana salah satunya adalah Rektor UII Fathul Wahid.
Setelah beraktivitas di Norwegia sejak tanggal 5 Februari 2022.
Pada 12 Februari 2023, Raf'i seharusnya pulang ke Indonesia dengan pesawat yang dipesan panitia konferensi di Riyadh.
Melalui rute Oslo Istanbul Riyadh Istanbul Jakarta.
Rute penerbangan ini terpisah dari rute delegasi UII karena keharusan Raffi menggunakan tiket penerbangan.
Yang telah dipesan panitia konferensi di Riyadh.
Sebelum berpisah pada 11 Februari 2023, Rektor UII Fathul Wahid sempat bertemu terakhir kalinya dengan Ahmad Raf'i di Oslo.
Menurut informasi lisan yang diberikan Ahmad Raf'i kepada istri.
Seharusnya Raffi tiba di Jakarta pada 16 Februari 2023 pukul 18.
Namun hingga saat ini Ahmad Raf'i Pratama belum juga sampai di Indonesia dan bahkan tidak bisa dihubungi.
Setelah keluarga melakukan konfirmasi ke Angkasa Pura, ternyata nama Ahmad Raf'i tidak ada dalam manifest penerbangan.
Bapak Raffi mengirimkan pesan terakhir kepada istri pada 12 Februari 2000.
Dan beberapa saat sebelum menaiki pesawat ke Istanbul yang berbunyi kurang lebih menunggu boarding.
Pesan ini dikirim 12 Februari siang hari.
Sejak saat itu, Bapak Rafi tidak pernah mengirimkan pesan lagi.
Dan Universitas Islam Indonesia.
Beserta keluarga telah berupaya untuk mengontak melalui beragam kanal daring.
Termasuk email, dan diupayakan semua kanal tersebut, namun belum satu pun sampai hari ini yang direspons oleh Bapak Raffi. Keluarga dan pihak Universitas Islam Indonesia sudah berusaha menghubungi.
namun belum satu pun sampai hari ini yang diresponse oleh bapak rafi
Informasi terakhir yang didapat dari Kedutaan Besar Republik Indonesia di Istanbul, Turki.
Ahmad Raf'i dipastikan tidak menjadi korban dalam gempa bumi dahsyat yang terjadi di Turkiye.
Pasalnya Ahmad Raf'i masih berada di Oslo pada 12 Februari 2022.
Sementara gempa di Turkiye terjadi pada 6 Februari 2000.
Saat ini keberadaan Ahmad Rafi masih terus diselidiki pihak keluarga.
Universitas, kepolisian, hingga Kedutaan Republik Indonesia di Istanbul, Turki.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.